Sehelai bulu di kepalamu, Ratu. Lakukanlah, Junet. Aku senang bisa membahagiakanmu. Terima kasih, Ratu. Ampun, ampun, ampun, ampun, ampun, ampun, ampun. Jangan. Ampun, saya belum mau mati, ampun. Saya belum mati, ampun, ampun. Jangan takut, Junet. Bukankah kau ke sini karena ingin kaya? Iya. Saya ingin kaya. Saya sudah bosan jadi orang miskin. Tapi kamu siapa? Aku adalah Ratu Serigala. Aku bisa
Kamu harus siap melayaniku.
Saya akan memenuhi persyaratan itu.
Saya siap menjadi suami Ratu.
Cabutlah selai bulu kepalaku.
Simpanlah bulu itu.
Setelah kita melakukan hubungan suami istri.
Bulu itu akan berubah menjadi uang.
Sebanyak yang kau inginkan.
Terima kasih, Ratu.
Sekarang kita harus melakukan ritual suami istri.
Jangan ganggu suamiku! Baik.
Junet, besok kau akan bebas dari kemiskinan.
Bacalah mantra-mantra yang nanti akan kuberikan.
Maka bulu itu akan berubah menjadi uang.
Terima kasih, Ratu.
Saya akan membaca mantra-mantra itu, Ratu.
Ternyata aku cuma mimpi.
Rasanya kayak beneran.
rasanya kayak beneran
Mendapat kekayaanku.
Ratu. Terima kasih.
Kok belum pulang juga?
Beras sudah habis sama sekali.
Kompor juga udah kering.
Dari tadi malah.
Dateng mau bayar utang gak sih dia?
Suara Mbak Sum.
Pasti dia mau menagih hutang.
Kontrakan rumah. Mana? Maaf, Mbak. Saya belum punya uang.
Mas Junet juga belum pulang.
Belum punya uang.
Sudah berapa minggu kamu berhutang pada aku?
Aku tuh mau belanja pasar.
Saya benar-benar nggak punya uang.
Nanti kalau Mas Junet udah pulang bawa uang.
Dari dulu alasan kamu itu-itu aja.
Aku tuh udah bosan.
Buat jaminan.
Aku butuh duit.
Dan akan aku jual.
Kalung peninggalan emak saya.
Nggak boleh dijual.
Kalau kalung ini nggak mau aku jual.
Ya, aku gadaikan saja.
Aku nih butuh duit.
Lo belanja ke pasar.
Dan kalau kamu udah punya.
Uang kamu bisa tebus.

Aku kaya.
Aku kaya. Aku.
Kita kaya. Kita kaya. Kita kaya.
Kita banyak. Kita kaya.
Selamat tinggal kemiskinan.
Selamat tinggal.
Mas, tapi uang sebanyak ini jatuh dari mana?
Kamu nggak usah tanya, sayang.
Kita banyak uang.
Uang adalah segala-galanya saya.
Namanya usaha, Bos. Kadang rame, kadang sepi, Bos.
Ya, tapi sepinya ini sangat sunyi. Tidak ada orang yang datang.
Ya, nggak tahu lah, Bos.
Mas, cepetan dong. Aku udah gak betah nih, ingin cepet-cepet belanja.
Bis, duitnya banyak banget. Cuma saya bingung, Mas. Mau belanja apa dulu ya?
Terserah kamu. Kamu mau beli apa aja terserah.
Kalau Monas di Jakarta ini dijual, sekalian kita beli. Ya.
Aduh, aku nih tiap hari, Bu, pusing. Cabai udah habis, beras habis, minyak.
Coba aja deh pikirin, kenapa bingung?
Ya tahu sendiri semuanya mahal sekarang.
Minyak sudah dua.
Sekarang. Beras dari 3.300, sekarang 4.300.
Coba aja. Aduh, pusing sampai sekarang deh.
Si Nana lagi banyak duit.
Banyak duit dari mana ya dia ya?
Itu nggak tahu dari mana.
Iya, kelihatannya sombong sekali dia.
Udah deh, nggak usah dilihatin, ayo kita terus jalan aja deh.
Lihat deh, Mas. Mereka kan pada iri ngeliat kita punya uang banyak.
Biarkan aja mereka iri, biarkan.
Mereka tahu kita sudah banyak duit.
Sekarang terserah. Kamu mau beli apa aja terserah.
Mas sekarang mau ke bengkel Mansur.
Biasa, ada perlu.
Aku tidak akan pernah melupakan.
Peristiwa yang pernah menyakitkan hatiku.
Pergi lo dari bengkel gua, pergi! Gara-gara
Lu yang goblok, gua jadi rugi mesti ganti motor orang yang rusak.
Udah bos, udah malu sama orang-orang.
Justru gua yang malu sama pelanggan gua. Gara-gara montir goblok ini gua jadi rugi.
Sono lu pergi.
Mulai detik ini lu gua pecat dari karyawan gua.
Tahu, dasar gembel lu. Pergi lu.
Gua nggak perlu lu lagi.
Aku harus membalas dendam rasa sakit hati.
Motor lu kenapa, Jun?
Gak tahu nih.
Nggak bisa di starter.
Ntar biar gua periksa, Net.
Eh, ngapain kamu ngurusin motor butut itu?
Buang waktu aja.
Motor butut aja, udah gitu pakai minjem lagi.
Mau bayar ongkos, mau bayar pakai apa kamu?
Eh, Pak Mansur.
Jangankan ongkos servis ini, Pak Mansur.
Bengkel Bapak ini bisa saya beli.
Kamu mau beli bengkel saya?
Apa kamu pikir kamu sudah kaya?
Udah banyak uang.
Motor butut begitu aja kamu nggak bisa beli.
Kok mau bayar ongkos segala macam, apa kamu?
Pak Mansur, ini.
Saya bisa mendirikan bengkel lebih bagus dari bengkel ini, Pak.
Dan bengkel Bapak akan bangkrut.
Dan ini kunci.
Dan ini uang ambil semua sama kamu.
Untuk biaya hidup Bapak seumur hidup.
Sekarang terserah kamu, uang ini mau kamu belikan apa saja.
Tapi ada satu syarat.
Kalau seandainya motor ini rusak,
Kamu jangan pernah memperbaiki motor ini di bengkel.
Makasih, Pak, makasih.
Sum, Mbak Sum.
Lihat tuh si Nana.
Alah, baru dapat duit segitu aja udah belagu.
Mbak Sum, Nana itu banyak duit dari mana?
Bu, paling suaminya itu habis dari ngerampok.
Udah deh, gak usah dipikirin si Nana.
Mendingan ibu-ibu pada belanja aja.
Mau beli apa, Bu?
Mbak Sum, saya minta cabai dong.
Permisi Mbak Sum, ibu-ibu.
Kalau mau beli TV sama lemari es.
Yang pintu 8 di mana ya, Bu?
Kayaknya di kampung ini nggak ada deh, Nak.
Kali di kota kali.
Oh, di kota ya?
Saya mau beli TV yang besar sekali.
Mau beli empat sekaligus.
Supaya puas kalau nonton sinetron legenda kesukaan saya.
Eh, Nak, sekarang udah banyak duit nih.
Nanti saya juga mau beli kalung emas.
Yang besarnya serantai kapal.
Kalau duitnya udah banyak.
Ayo dong belanja di warung.
Buat ibu-ibu yang belum belanja.
Silahkan belanja sepuasnya.
Ke Mbak Sum, Mbak Sum minta plastiknya nih.
Ambil sendiri aja, Bu.

Gampang bener. Saya yang pusing, mumet. Belum.
Emang semuanya habis? Memangnya
Padahal saya sudah meletakkan sesajen santet itu di tempatnya. Malah bengkelnya.

Mengecewakanmu. Semua orang yang datang itu tidak pernah gagal.
Saya percaya sama Mbah. Makanya saya ke sini, Mbah. Sainganmu itu punya pendamping yang dahsyat.
Akal yang lebih dahsyat lagi. Iya, Mbak. Terima kasih, Mbak. Tancapkan tongkat.
Akan muntah darah. Maka kamu tidak akan mempunyai saingan lagi. Dan
Saya akan tancapkan ini di halaman.
Mestinya ngomong.
Dulu dong.
No, Polikarpov dilawan.
Mana hadiah? Hadiah mana? Mana?
Tut. Iya. Oh ini. Nih. Lah, enak pun anu mulutnya asam kok. Ya. Apa? Suara apa?
Untuk Jangan megang wudel lo. Takut tuh. Udah takut takut. Takut tuh. Siapa tuh? Tung, bunyi lagi.

Tolong, tolong, serigala. Tolong, tolong, ada.
Karena hari itu masih gelap.
Saya tidak sengaja tersandung mayat ini, Pak.
Kan subuh-subuh gelap-gelap kan.
Sampean datang ke sini mau ngapain?
Saya disuruh istri saya nyari daun pisang.
Untuk dijual ke pasar, Pak.
Lumayan, Pak, buat nambah-nambah bumbu dapur.
Oh, wis oh.
Paborito.
Ini.
Bang Mansur mati bolo.
Ada apa, Pak Muklis?
Kelihatannya ada sesuatu, Pak Muklis.
Kelihatannya kematian Pak Mansur ini.
Ada hubungannya dengan hal-hal gaib.
Coba salah seorang di antara kamu.
Lapor kepada polisi.
Satu orang aja cukup.
Ya, aku yang sana ya. Ayo, ayo, cepetan, cepetan.
Dan yang lainnya.
Mari kita urus jenazah ini sebagaimana mestinya.
Bang Mansur, Bang Mansur.
Kasihan temen oh.
Hidup di dua alam.
Badanku masih manusia.
Sudah jadi serigala.
Tapi apa boleh buat.
Mas, aku punya kejutan buat kamu.
Tadi aku muntah-muntah di belakang.
Kok diem aja sih?
Aku belum siap punya anak.
Ya, nanti aku kasih duit.
Mas Junet jahat.
Udah bertahun-tahun saya ingin punya anak.
Sekarang benar terwujud.
Saya benci sama Mas.
Istriku tidak boleh melahirkan.
Yang lahir justru bayi serigala.
Aku tidak mau.
Aku tidak mau.
Tumben baru kelihatan.
Mau beli apa, Nak?
Mbak Sum punya mangga muda, Mbak?
Tuh, bagus-bagus kan?
Ya.
saya akhir akhir ini pingin makan yang asem asem
saya mau beli mangga muda
Asem-asem.
Udah gitu tadi pagi saya muntah-muntah.
Wah, itu tandanya kamu lagi hamil.
Kalau lagi hamil muda.
Hati-hati, jangan kecapean.
Nggak usah kembali ya, Mbak.
Wah, banyak banget.
Kamu baik banget, Nak.
Mas Junet tuh jahat.
Masa perut saya suruh dikiret?
Anak sendiri mau dibunuh.
You belum siap punya anak.
Wah, kalau Mas Junet mau begitu ya.
Memang sifatnya begitu.
Yang penting sekarang.
Jangan sampai kenapa-napa.
Kalau ada apa-apa,
Kamu hubungin aja Mbak Sum.
Nanti Mbak Sum yang urus.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
iya makasih ya mbak sum
Saya pulang dulu ya, Mbak.
Duitnya mengalir terus.
Usahanya bengkel motor doang.
Kalau saya perhatikan, Pak,
Junet itu tiap hari.
Ada aja yang dibeli, Pak.
Dia tuh sekarang.
nggak pernah ngurusin bengkel pak
yang ngurusin sih
apakah hanya dia yang ngurusin
apakah dia yang ngurusin
apakah dia yang ngurusin
apakah dia yang ngurusin
apakah dia yang ngurusin
Apakah hanya dengan berprasangka seperti itu?
Junet itu memiliki ilmu pelaris.
Andai kata pun benar.
Junet itu memiliki ilmu pesugihan.
Kita sulit membuktikannya.
Menurut Mbak Sum,
Si Mansur itu dendam sekali sama si Junet.
Karena bengkelnya disaingi, Pak.
Itu kan persaingan bisnis.
Tadi malam ada kejadian aneh, Pak, di rumahnya si Junet.
Istrinya Junet tuh teriak-teriak.
Sampai mengerikan, Pak.
Berarti kan rumah si Junet itu ada hal-hal yang gaib, Pak lah.
Untuk sementara laporan kalian.
Kita harus menemukan bukti yang kuat.
Sebelum menuduh orang lain.
Di kampung kita ini sudah tidak aman, Pak.
Pokoknya si Junaidi tuh.
Miara tuyul atau jin.
Barangkali gendruwo segala.
Nanti hal itu akan saya pikirkan dulu.
Minum aja kopinya dulu.
Iya, Pak.
Semua kulakukan, Nak.
Untuk menyenangkan kamu.
Tapi kan gak harus dengan cara kayak gini, Mas.
Masa Mas Junet jadi siluman?
Jadi siluman serigala.
Sekarang kamu kemasi semua barang-barang berharga itu.
Kita mau kabur, nak.
Aku udah dengar berita.
Semua warga di sini.
Dan hansip brengsek itu.
Mau menyerang kita.
Rumah kita pasti diserang.
Gimana dengan rumah kita?
Nanti aku beliin lagi.
Kamu cepat buruan.
Sebagai warga yang penuh tanggung jawab,
Kita harus.
Desa kita.
Jangan sampai ada jin maupun siluman.
Yang gentayangan di desa kita ini.
Dan Pak Mokris itu orangnya terlalu baik.
Dan terlalu sabar.
Kita jangan menunggu.
Biang kerok siluman yang ada di kampung kita itu harus.
Perlu kita cepat-cepat lenyapkan.
Sekarang ini kita berangkat.
Kita tangkap itu siluman dan kita amankan.
Banget.
Aku
Ada apa, Pak?
Jangan banyak bicara.

Jin piaraan si Junid. Betul. Baunya aja anyir kayak mayat. Ya itu orang ininya.
Anu, cepat sini aja. Ayo. Jangan ganggu suamiku. Siapa yang berani
Ganggu, dia akan mati. Takut. Eh, jangan takut. Ayo kita serbu. Serbu. Mati. Mati. Eh, jangan.
Ayo kita serbu. Jangan. Sabar, sabar. Jangan sembrono, jangan sembrono.
Kalian harus bisa mengendalikan diri.
Itu punya kekuatan yang luar biasa.
Di luar batas kemampuan manusia.
Manusia. Biarkanlah makhluk itu kembali ke alam.
Hebat, Pak Tua.
Kalau kau tidak mencegahnya, seluruh wargamu akan kutumpas.
Dia pergi, Pak. Mungkin aku, Pak. Tenang.
Semua sudah berakhir. Semua sudah berakhir.
Junet sudah memilih jalan hidupnya sendiri.
Dia sudah berada di alam lain.
Mereka tidak akan kembali lagi.
Ayo.
Pak Muklis, mana kebukuan Pak Muklis?
Itu kan janin serigala.
Tapi sudahlah.
Biarkan dia kembali ke alam galib.
Yang penting sekarang kita selamatkan Ibu Junet.
Itu makanya kita harus banyak berserah diri kepada Allah.
Ayo kita selamatkan Bu Junet.